Terkait dengan rencana aksi 2 Desember mendatang.
Wakil Presiden Yusuf Kala mengimbau Muslimat NU.
Untuk bisa menenangkan suasana pada tiap majelis taklim.
Di daerahnya masing-masing.
Imbauan itu disampaikan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Saat menutup Kongres ke-17 Muslimat Nahdlatul Ulama.
Pada Sabtu sore.
Kongres Muslimat NU ke-17 di Bekasi, Jawa Barat tahun ini.
Kembali memilih Menteri Sosial Kofifa Indar Parawansa.
Sebagai Ketua Muslimat NU untuk periode kedua.
Dalam kongres kali ini, semua kader sepakat.
Untuk mendinginkan suasana.
Dan tidak mudah terpancing hasutan jelang demonstrasi.
Yang akan berlangsung 2 Desember nanti.
Yang disebut oleh penggeraknya sebagai aksi super damai.
Wakil Presiden Yusuf Kala menekankan bahwa.
Dialog demi dialog terus dilakukan pemerintah.
Untuk mencari jalan keluar demi sehatnya demokrasi.
Ya, tentu juga sedolos sesuatu hal yang baik.
Kita sudah sering mengadakan itu.
Dan hal-hal yang baru tentu juga perlu didialogkan.
Memang inti daripada suatu demokrasi ya dialog.